Saudara, Ketua Umum Partai Nasdem menyebut belum menutup peluang untuk mencalonkan Anies Baswedan di Pilkada Jakarta.
Menurut Surya Paloh, nama Anies masih dikaji di internal Nasdem.
Selain Anies, nama Bendahara Umum Nasdem Sahroni juga menjadi salah satu kandidat kuat di Pilkada Jakarta.
Sejauh ini Nasdem masih belum menentukan apakah Anies atau Sahroni yang bakal jadi pilihan.